Tim pemburu vaksin Jambi membawa peralatan medis dan vaksin COVID-19.
Mendatangi rumah ke rumah di kawasan Payo Selincah, Kota Jambi.
Untuk mencari warga yang belum divaksin.
Setiap warga yang menjadi target tidak lagi bisa beralasan menolak divaksin.
Jika hasil pemeriksaan kesehatan memenuhi ketentuan syarat vaksinasi.
Petugas akan langsung melakukan penyuntikan vaksin.
Ketua Tim Pemburu Vaksin Hendra Manurung menegaskan.
Petugas sengaja keliling kampung guna membantu warga mendapatkan vaksinasi.
Sehingga target vaksinasi dosis tahap 1 dan 2 bisa tercapai.
Kita membentuk tim pemburu vaksin.
Kita membentuk tim gabungan.
Kita datangi rumah masyarakat berdasarkan data yang ada di RT.
Melalui Babin Kamtibmas, Babinsa, melalui kelurahan.
Kita dapat data warga yang belum divaksin.
Kebanyakan warga tidak mau vaksin dengan alasan terlalu lama antri di tempat-tempat vaksinasi.
Kita punya anak kecil, jadi nggak bisa keluar.
Takut juga ngebawa anak kecil keluar kan.
Berarti dengan Emang biasanya tempat vaksinnya jauh dari sini atau gimana? Di puskesmas.
Kan antrian lama.
Takut juga ngajak anak, anak nggak ada yang megang.

Polisi di Banyumas, Jawa Tengah yang memiliki keahlian bermain sulap.
Menampilkan trik-trik sulap di depan para pelajar.
Yang sedang mengantri vaksinasi COVID massal.
Selain untuk menghibur, atraksi yang dilakukan Wakapolsek Ajibarang Banyumas ini
Bertujuan menghilangkan rasa jenuh dan takut yang dihadapi para pelajar yang akan divaksin.
Sang Wakapolsek pun menghibur para pelajar dengan bermain sejumlah trik sulap.
Bersama seorang pesulap keliling.
Kita memberikan hiburan berupa sulap-sulap menyulap.
Di mana nanti dari silap-silap itu.
Membuat tertawa adik tersebut.
Sehingga timbullah rasa bahagia untuk menunggu vaksinasi agar tidak terasa lama.
Pernah bermain seperti itu?
Enggak, ini baru pertama kali.
Setelah mengantri, selanjutnya para pelajar tersebut melakukan pemeriksaan kesehatan.
Dan penyuntikan vaksin COVID-19.
Surga SMA Negeri 1 Ajibarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya ada.